Pasca kasus penyerangan atas dirinya.
Syekh Ali Jaber kembali meneruskan acara dakwahnya di Bandar Lampung.
Ditemui dalam acara demo masak di Jalan Emir M. Nur Tanjung Karang Pusat.
Syekh Ali berdakwah sambil memamerkan kemampuannya memasak beberapa kuliner khas Timur Tengah.
Seperti nasi biryani, nasi bukhori, dan kari kambing.
Di hadapan awak media, Syekh Ali Jaber mengomentari proses pengusutan kasus penganiayaan atas dirinya.
Ia sangsi atas diagnosa tersangka kasus penusukan Alvin Andrian sebagai orang dengan gangguan jiwa. Dan menurut saya ini orang terlatih, bukan sembarangan orang. Dia betul-betul terlatih dan kemudian ketika dia tusuk saya, tujuannya ke leher tapi jatuhnya ke
Kemudian dia ingin cabut lagi pisaunya untuk tusuk lagi. Kasus penyerangan terhadap Syekh Ali Jaber saat ini masih dalam penyelidikan Kepolisian Resort Kota Bandar Lampung.
Polisi telah menetapkan Alvin.
Adrian sebagai tersangka dan ditahan di Rutan Polres Bandar Lampung.
Akibat penyerangan ini, Syekh Ali Jaber mendapat 6 jahitan di bagian dalam dan 2 jahitan di bagian luar lengannya. Sugianto, Andi Surahman.